Dan polisi masih memburu Abdullah yang diduga pemilik bom yang meledak di Bangil Pasuruan pada Kamis siang.
Polisi membeberkan ciri-ciri Abdullah berikut kendaraan yang digunakan untuk kabur usai ledakan.
Polisi berharap masyarakat memberikan informasi jika menemukan terduga bom bangil tersebut.
Menurut Kabid Humas Polda Jawa Timur Kombes Pol Frans Barung Mangera,
Ciri-ciri pelaku memiliki perawakan sedang, wajah lonjong, rambut pendek, mengenakan kaos dan bercelana cingkrang.
Selain itu, pelaku juga mengenakan tas ransel dan menggunakan kendaraan sepeda motor Honda Astrea.
Pelaku diyakini mengalami luka akibat terkena serpihan bom yang meledak.
Polisi juga menyatakan jika pelaku memiliki sejumlah KTP, di antaranya KTP PD.
Daerah Istimewa Aceh, Meulaboh, serta Banten dengan nama yang sama yakni Abdullah.
Polisi akan mengklarifikasi Dinas Kependudukan apakah KTP ganda tersebut asli atau tidak.
Kemudian wajah ini terlalu lonjong ya kalau kita katakan ya. Dia tidak.
Bulat lonjong sekali, kemudian hidung mancung dan rambut agak.
Pendek. Dia menggunakan sementara ini yang
Dalam ada tas ransel dan sepeda motor bebek Astrea.
Sepeda motor bebek Astrea dan ransel.
Juga dia menggunakan baju kaos ya, kaos dan ada celana cingkrangnya.
Kami tahu bahwa yang bersangkutan ini pasti terluka.
Ya, pasti terluka, adanya luka.
Di bagian-bagian tertentu yang diakibatkan oleh serpihan itu.
Kami mohon diberikan informasi kepada seluruh masyarakat.